Ini tentu membuat kami gembira.
Kemarin apalagi setelah diresmikan oleh Pak Jokowi.
Itu seperti mimpi yang jadi kenyataan.
MotoGP baru tahun depan bulan Maret tanggal 20.
Tapi gairah dan getaran yang ditimbulkan oleh international event ini luar biasa.
Kami akan jadi host yang baik.
Memastikan semua visitors yang datang ke tempat kami.
Aman, nyaman untuk kemudian menikmati eksotisme Nusa Tenggara Barat.
Ini satu langkah awal dalam perjalanan panjang kita membangun.
Pariwisata Indonesia, pariwisata dunia.
Mudah-mudahan kita memastikan NTB ini tuan rumah yang aman, nyaman untuk kita semua.
Selamat, kami menunggu kedatangan Bapak Ibu semua.
Di tempat kami di Nusa Tenggara Barat.